Bapak di mana ya Allah? Hari sudah mau gelap. Aduh, ini orang.

Tidak berguna. Istriku pun membenci.
Aku. Jadi apa gunanya aku hidup, ya Allah? Apa gunanya?
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Ampuni hamba ya Allah. Engkaulah yang memiliki hidup ini. Hamba hampir melakukan
Kamar mandi. Aduh. Kalau gitu kita dobrak aja. Ayo. Iya, didobrak aja. 1, 2, 3. Ayo, ayo. Bapak. Astagfirullahaladzim, Pak. Bapak kenapa? Bang, tolong, Bang. Diangkat, Bang. Dok, kenapa bapak saya, Dok? Bapakmu hanya mengalami
Depresi berat. Tapi sekarang tidak apa-apa. Dia bahkan sudah bisa bercanda. Tapi bapak saya kan baik-baik aja kan,
Dok? Ya, coba buatlah.
kamu ini paling suka menyenangkan hati orang
Iya. Bapak belum makan ya dari tadi? Bapak nggak lapar, nak. Bapak pengen sholat. Sholat. Masya Allah, tadi Bapak hampir melakukan dosa.
Nak, kamu belum bangun juga.
Nak, Bapak rindu, rindu lihat.
Kamu, Bapak ingin lagi kamu bersama Bapak, nak. Sebelum Bapak.
Meninggal. Ya Allah. Sani. Sani. Sadar, nak, sadar. Ya Allah. Ya Allah. Omar. Omar nggak apa-apa nih masuk kerja. Kemarin Pak Umar kan

Bapak mau pesan apa? Sebutin aja.
bagaimana bata apa bahwa ria menginjam aku jauh
jauh jauh apa
Dosa-dosa hamba, ya Allah. Ampun, ampun, ampun, ya Allah, ampun. Umar? Pak! Bapak! Jadi, Pak. Bapak kenapa? Di tas Bapak ada.
Saya teman kerjanya Pak Umar.
Ini ada surat yang dititipkan Bapak sebelum dia meninggal.
Untuk Mila istriku tersayang.
Ambillah uang di tabungan.
Di sana masih ada uang untuk pengobatan Sani.
Selain itu, aku memang tidak bisa memberikan warisan apa-apa.
Untuk anak-anak dan kamu.
Untuk Suci, tolong jaga ibumu baik-baik, nak.
Bagaimanapun, dia tetap wanita yang melahirkanmu.
Untuk Sarah dan Stella.
Bapak sangat berharap kalian mau membantu ibu.
Maafkan Sarah, Pak.
Selama ini Sarah udah egois.
Dan tidak berbakti sama Bapak.
Saya lah yang lebih berdosa, Mbak.
Selama ini Sila udah banyak nyakitin perasaan Bapak dengan kata-kata Sela.
Umi sudah banyak menderita.
Bapak sudah banyak berkorban buat Sela, Bang.
Bapak sampai rela menjual ginjalnya hanya untuk pernikahan Salamba.
Mama.

Ibu yang paling.
Selama hidup.
saat mending padamu selanjutnya

Maafkan ibu.
Pak. Mawar Ibu. Sudahlah, Bu.
Kasian Bapak kalau
Di sisi Allah Subhanahu.
maka penunggu orang
Belum sempat minta maaf sama Bapak.
Bapak sudah terlalu banyak berkorban buat Sani.
Terimalah Bapak di sisimu.